Agresif sama Reva. Ya, kamu mau kan sama Reva?
Insya Allah ya Tante, aku coba dulu.
Gue yakin banget.
Gue yakin banget kalau Reva bakalan bisa move on dari Boy.
Gue kira siapa?
Lo pagi-pagi udah ngelamun aja sih. Lagi mikirin apa?
Tentang minta kejelasan buat hubungan gue sama dia.
Serius? Terus gimana?
Boy bilang sama gue kalau hati dia tuh cuma buat gue aja.
Dia nggak akan berpaling ke yang lain dan dia juga bilang katanya hatinya tuh udah dikunci.
Iya, bagus banget dong, Re, kalau kayak gitu. Terus gimana?
Semua ini emang awalnya sih dari gue juga.

Ada yang ganjal di hati gue, Boy.
Kayaknya berat deh buat kita ngejalanin suatu hubungan yang lebih dari sekedar teman.
Tanpa restu dari orang tua kita.
Karena gue tahu, Boy, nyokap lo gak suka sama gue dan mungkin nyokap lo juga ngebenci gue.
Tanpa mengurangi rasa sayang.
Gue belum siap.

Kita gak apa-apa.
semakin lo gak siap
Semakin lo gak siap.
Ya buktinya kalau lo gak siap berarti.
Lo itu takut ngecewain.
Iya kan?
dan itu buat pelajaran juga buat gue

Kalau mau ngejalin hubungan kayaknya gak cukup deh.
Kalau cuma kita berdua aja.
Harus ada restu dari orang tua.
Waktu itu kan Boy nembak gue.
Gue gak mau pacaran sebelum ada restu dari orang tua.
Menjaga komitmen banget.
Dia orangnya sangat berpegang sama kata-katanya.
Dia belum bisa ngasih kejelasan gitu soal hubungan kalian.
Gue jadi takut deh, Re.
Gue takut apa yang Meli bilang tuh benar.
Kalau menurut gue.
Ada baiknya cinta Boy ke lo tuh dibuktiin.
Karena cinta tuh gak bisa soal kata-kata doang, Re.
Malah gue takutnya.
Soal restu orang tua segala macam itu cuma alasannya Boy doang.
Atau jangan-jangan emang dasar boynya aja yang belum yakin sama perasaan dia ke lo.
Apalagi lo tau kan.
Mamanya lagi nawarin cewek yang cantik banget, model lagi.
Nggak, tapi kayaknya nggak mungkin kayak gitu deh.
Gue percaya banget sama Boy.
Pasti bukan karena itu.
Oh, atau gini aja, Re.
Sekali-kali lo bikin Boy cemburu gitu.
Lo deket dikit aja sama cowok.
Kalau emang boy cemburu.
Berarti dia beneran sayang sama lo.
Berarti perasaan cinta dia ke lo patut dipertanyakan.
Gue kepikiran Doni terus menerus.
Gue yakin banget kalau Doni itu bisa menggoyangkan hubungan Reva dengan Boy.
Gue yakin banget.
Nah, dengan cara mereka deket, deket, deket terus menerus.
Boy pasti bakalan cemburu banget karena Reva itu deket sama Doni.
Agar Doni lebih agresif sama Reva.
Mending gue telepon aja deh Doninya.
Ada apa, Tante?
Ada yang bisa Doni bantu?
Ini kita juga harus omongin masalah ini.
Dan aku gak begitu suka kamu manggil aku tante.
Kamu sadar gak sih kalau kamu tuh jauh lebih tua daripada aku?
Aku sama Reva cuma beda setahunan umurnya.
Jadi aku agak sebenarnya agak bete sih, Don, kalau kamu manggil aku tuh tante.
Oh ya.
Kok aku kepikiran kamu sama Reva terus menerus ya? Aku mikirin hubungan kalian gitu.
Doni, gimana kalau kamu lebih agresif lagi sama Reva?
Tapi sebelum itu aku mau nanya deh, Don.
Kamu sebenarnya suka gak sih sama Reva?
Suka sih, Tante.
Kamu suka sama siapa?
Keren dah nih.
Kamu suka sama Reva, aku dukung.
Nah, sebenarnya aku sama papinya Reva juga sebenarnya maunya kamu tuh berjodoh sama Reva.

terus makin deket
terus kalau bisa pacaran
Kamu tuh harus janji sama aku kalau kamu harus lebih agresif sama Reva.
Kamu mau kan sama Reva?
Insya Allah ya, Tante.
Oke kalau gitu.
gue yakin banget
Gue yakin banget.
Gue yakin banget kalau Reva bakalan bisa move on dari Boy.
Secara Doni itu juga ganteng. Udah ganteng, anak orang kaya.
Ya kan? Pasti suka lah dan Boy pasti bakalan cemburu dan gak mau lagi sama Reva.
Bagus itu.
Biar boy tukang.
Ini si nyomud teh kenapa cekikikan sendirian?
Ih, jangan-jangan si nyomud teh jiwanya teh udah terganggu.
Ref, nanti aku mau bertarung sama Rai. Kamu nonton ya.
Waduh, Doni lagi yang nelpon.
Angkat gak ya? Soalnya ada Boy nih.
Oh, atau gini aja, Re.
Sekali-kali lo bikin boy cemburu gitu. Lo deket dikit aja sama cowok.
Kalau emang Boy cemburu, berarti dia beneran sayang sama lo.
Tapi kalau boynya cuek-cuek aja, berarti perasaan cinta dia ke lo patut dipertanyakan.
sampai jumpa lalu istriku ke tindi